Tarik napas dalam-dalam dulu.
Jangan bro, bau bro.
Bagi umat muslim, beduk tak hanya digunakan sebagai penanda waktu sholat.
Beduk juga digunakan pada momen Idul Fitri atau Lebaran untuk mengiringi takbir.
Menjelang Hari Raya Idul Fitri, para pedagang beduk di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat mulai sibuk menjajakan dagangan.
Kalau lagi mau lebaran gini, di sepanjang wilayah
Tanah Abang, ini banyak banget bisa ngelihat jualan-jualan beduk seperti ini.
Bikinnya gampang atau bikinnya susah? Kita lihat ya.
Enak ya suara Bang ya? Udah bergema gitu ya.
Walau tak sebanyak beberapa tahun belakangan, saat ini masih ada 4 pengusaha beduk musiman yang masih eksis membuat beduk beragam ukuran.
Kambing atau sapi yang sehat tak hanya menghasilkan daging yang berkualitas, tapi juga kulit yang bermutu.
Oh, kurang. Dan pemberian pakan yang memenuhi kebutuhan gizi harian menjadi salah satu kuncinya. Loh, kurang.
Kok mau? Ini kegedean. Ntar dulu saya kecilin.
Ini saya kecilin.
Nih, sini. Yang ini takut nih.
Kulit sapi memang lazim digunakan untuk beduk, tapi di kawasan Tanah Abang, kulit kambing lebih banyak digunakan karena harganya lebih terjangkau. Pakai apa ini? Ada. Apa?
Sekitar Rp40.000 per lembarnya.
Sementara kulit sapi rata-rata di atas Rp200.000 per lembarnya.
Ntar dulu, ntar disepak saya.
Ntar dari sana udah ngeri dah.
Jadi, kalau bobot kambing sekitar 30 kg, berikan pakan setidaknya 3 kg setiap hari ya.
Selain rumput ya makanan-makanan begini nih yang mereka suka.
selain rumput makan makan begini yang mereka suka
Sabar, jangan nyundul.
Jangan nyundul.
Hmm.
Pasti kebagian kok.
Kambing yang digunakan pada momen Lebaran tahun ini berasal dari kambing yang berusia di atas 1 tahun.
Namun kambing untuk momen Lebaran berikutnya turut disiapkan.

Nggak ada induknya.
Potong. Oh.
Yang beranak dia nggak, susunya nggak ada, lemes, nggak mau makan, potong. Atau nggak kalau ada kambing.
Ini kan kambing-kambing potong nih. Kambing.
Daging. Jadi susu.
Nya diambil dulu untuk.
Jumlahnya berapa Bang sekarang ente megang Bang?
Ini pikiran saya ada 5 doang.
Total ada 85 ekor kambing dan 4 ekor sapi yang ada di tempat ini.
Di antaranya adalah cempe atau sebutan lain anak kambing.
Jangan lupa mandikan juga kambing dan sapi secara berkala agar selalu sehat ya.
Ntar, tenang, tenang, tenang tuh, ngeliat kamera.
Lihat kamera tuh, lihat kamera sini, sini, sini, sini.
Sabar, belum dinaikin.
Coba sih tarik, tarik.
Iseng aja, iseng aja.
Dah ya. Udah snack, snack.
Jangan jari orang dimakan.
Udah, ntar dia makanin jari.
Ntar dulu, teksturnya sarung tangan saya mirip dengan ini.
Ntar ini udah ada, udah. Ini.
Kambing-kambing dewasa kemudian dikirim ke rumah-rumah pemotongan hewan.
Dan kulitnya akan kita buat menjadi beduk.
kelihatan belum bang kulit yang bagus sama yang nggak bang toha
Yang bagus tuh yang gimana itu?
Oke, terus gagak bolong.
Dua lagi kagak ada.
yang bintik bintik seperti kaya apes
Ti kayates.
Kenapa Be biasa kalau begitu?
Ntar ada apa ini penyakitnya.
Ngaruhnya apa ke beduknya?
Kita kalau dipukul takutnya kan bolong-bolong.
Satu lembar kulit kambing rata-rata berukuran 1,2 kali 1 meter persegi.
Proses pencucian ini akan membuang sisa darah dan kotoran dari bagian kulit kambing.
Kalau kulitnya ini bau khas banget ya, Bang.
Kalau lagi ada yang di sini nih baunya nyereng.
Sepanjang bulan Ramadan, rata-rata tempat ini mengolah 20-25 kulit kambing setiap harinya. Oh, ini
Oke, setelah bersih, kulit kambing akan dijemur di bawah sinar matahari.
Proses ini biasa disebut warga dengan membentang.
Oh, saya pikir tadi bulunya yang di luar.
Bulunya di dalam.
Bulunya di dalam.
Dah. Cak, gue suruh ngambil gambar juga lama.
Tarik kulit kambing dan paku bagian ujungnya.
Lakukan hingga seluruh bagian kulit kambing terbentang sempurna.
Ini nggak dipakai?
Itu pakuan lu tadi ya, Ju?
Kagak kenceng, bro.
Tapi nggak sobek ya, Bang?
saya sudah takut takut tadi
Tadi takut sobek.
Takutnya abang kerja dua kali.
Bila mentari sedang panas terik, proses membentang ini hanya memakan waktu 1 sampai 2 hari.
Namun pada musim hujan, wah, proses ini bisa memakan waktu sampai 5 hari.
Ini bagian dalam ya, Bang?
Jadi kering begini.
Berasa kayak kerupuk kulit.
Dalam ada di luar. Tinggal goreng tuh.
Jangan lupa untuk membuang sisa lemak dan daging yang masih tersisa.

Dijual dalam bentuk yang kering nanti, ini berapa ente yang lepasnya, Bang Farel?
Sampai 250 ribu per satu bentangan ini.
Tergantung ukuran juga.
Paling mahal yang pernah Abang lepas?
Mas Tono pernah ngejual 300.
Kambing bener-bener gede itu kambingnya.
Ketika kering, kulit kambing akan mengeras dan berwarna lebih pekat.
Setelah kering sempurna seperti ini,
Baru terlihat jelas bagian kulit mana yang bisa dijadikan beduk dan bagian mana yang harus kita buang.
Nanti diapain nih, Be?
Ya ntar diambil cuma tengahnya doang ini.
Dia bilang bagusnya doang.
Dibuang.
Oh, pas udah kering baru kelihatan ya.
Salah satu penyakit yang biasa menyerang kambing adalah kudis atau skabies.
Ada juga yang menyebutnya dengan kudisan atau gundikan.
Bagian kulit kambing yang terserang penyakit ini sebaiknya tidak digunakan menjadi beduk ya.
Lanjut, setelah dijemur, rendam kulit kambing kering di dalam air selama 2 jam saja.
Tujuannya agar kulit lentur dan mudah dimasukkan ke dalam rangka beduk.
Ketika kering, aroma khas kambing cenderung berkurang.
Tetapi ketika kulit terkena air, wah, aroma perengus akan sangat terasa.
kedua kambing kering
Tarik napas dalam-dalam dulu.
Ya ampun, nggak biasa.
Saya mendingan makan sate kambingnya aja ketimbang Iyum.
Termasuk Anda juga, Mas Agung.
Apaan, mendingan makan puasa.
Oh iya, menahan.
Menahan, masih sore.
Lanjut, kulit kambing yang direndam akan dijahit pada rangka besi berukuran bulat yang telah diukur sebelumnya.
Sedikit lagi kita selesai.
Kulit beduk kemudian dipasang.
Pada tong besi.
Tambahkan pengait besi yang berfungsi untuk mengatur seberapa kencang kulit kambing ketika ditarik.
Sekilas seperti alat musik drum ya.
Agak kurang enak.
Jadi harus pas bunyinya.
Terakhir, hilangkan bagian bulu kambing dengan cara mengeriknya secara perlahan.
Sebelum dipakai, kulit kambing akan diangin-anginkan selama 2 hari agar kulitnya kering sempurna.
Kalau sudah siap dipakai, kira-kira seperti ini nih suaranya.
Ane tahan nih.
Bulat suarae gema dia keluar.
Suaranya kayak ada eho-ehonya gitu ya, bergema.
Keluar deh suaranya.
Tapi kalau di antar mendem bisa di stem lagi.
Bisa disetel, masih bisa disetel.
Ini kan baru setengah.
Jalani.
belum mentokan aja udah enak ya
Harga jual beduk bervariasi.
Mulai dari Rp150.000 untuk yang berukuran kecil seperti ini.
Hingga Rp800.000 untuk yang berukuran besar.
Bagi warga ibu kota yang mau membeli beduk,
Bisa menyambangi kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Bukanya mulai dari pagi hingga malam menjelang.
Eits, tapi sepekan menjelang Idul Fitri.
Jam bukanya lebih panjang ya.
Kalau kayu itu dari harga 3,5 juta sampai 15 juta.
Oke, kalau yang drum.
Kalau drum dari harga 150 itu sampai 1.800.000.
Sampai seminggu mau Lebaran itu udah final.
Pedagang beduk Tanah Abang itu final 24 jam.
Buka terus ya.
Selain untuk penanda waktu sholat atau beribadah,
Beduk juga akan menyemarakan Idul Fitri.
Saat takbir berkumandang pada malam hari raya.
Akhir kata, selamat menjalankan ibadah puasa.
Dan selamat menyambut Idul Fitri.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuliarto, Jakarta.